Mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan bisa bernafas lega setelah Majelis Hakim Pengadilan Tinggi Surabaya.
Mengabulkan upaya banding yang diajukan mantan Menteri BUMN tersebut atas kasus dugaan korupsi pelepasan aset PT Panca Wirausaha.
Seperti yang dilansir oleh detik.com, putusan bebas Dahlan Iskan ini setelah terjadi perdebatan pendapat atau dissenting opinion di Majelis Hakim.
Salah satu hakim yang diketuai Hakim Dwi Andriani berpendapat jika mantan direktur PLN itu bersalah.
Namun karena kalah jumlah, majelis hakim memutuskan banding Dahlan Iskan dikabulkan.
Sebelumnya di tingkat pengadilan tindak pidana korupsi Surabaya, Dahlan divonis 2 tahun penjara.
Selain itu, majelis hakim yang dipimpin Tahsin juga mengganjar Dahlan dengan denda 100 juta rupiah atau kurungan 2 bulan penjara jika denda tidak dibayar. Dari PT Jatisuma milik Sam Santoso.